Terus melemahnya nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika membuat pemerintah mulai angkat suara.
Bank Indonesia memprediksi nilai tukar rupiah dalam RAPBN 2019 lebih kuat dari tahun ini.
Masyarakat juga diminta tidak perlu resah karena melemahnya nilai tukar rupiah berbeda dengan yang terjadi pada 19.
Prediksi Bank Indonesia terkait nilai tukar rupiah yang akan jauh lebih kuat di tahun mendatang.
Setelah melalui rapat Badan Anggaran di DPR Selasa sore yang membahas tentang RAPBN.
Sebelumnya, asumsi makro ditetapkan di antaranya bahwa pemerintah akan mendorong pertumbuhan ekonomi di kisaran 5,3%. Jadi ini yang saya mohon, menurut saya masih kurang.
Target inflasi 3,5%, tingkat suku bunga SPN 3 bulan pada kisaran 5,3%.
Serta harga minyak 70 dolar AS per barel.
Menurut Gubernur Bank Indonesia, Perry Warjiyo, tekanan terhadap nilai tukar, khususnya rupiah,
Akan lebih rendah dibandingkan tahun ini, yakni di kisaran angka.
14.400. Ini kan masalah kenaikan Fed Fund Rate-nya memang tahun depan masih ada.
Tapi kan 2-3 kali, sementara tahun ini kan kenaikannya 4 kali, memang masih naik.
Tapi kenaikannya kan lebih kecil, sehingga tekanan dari globalnya khususnya dari kenaikan suku bunga Amerika.
Juga tidak setinggi yang kadang. Saya tidak mengatakan tidak ada loh, tetap ada loh.
Tapi tidak setinggi yang terjadi pada tahun ini. Seperti.
Dan tentu saja hal-hal lain ya moga-moga kalau masalah ketegangan perdagangan memang agak sulit diprediksi.
Tapi moga-moga ada solusi-solusi mengenai ketegangan perdagangan sehingga premi risiko ya.
Risiko di pasar keuangan global itu berkurang.
Sementara itu, Menko Perekonomian Darmin Nasution menegaskan.
Masyarakat tidak perlu khawatir akan melemahnya nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika.
Yang saat ini hampir mencapai angka 15.
Menguatnya nilai tukar dolar Amerika saat ini tidak bisa dibandingkan dengan yang terjadi pada 1998 atau bahkan pada 2004.
Darmin menambahkan, melemahnya nilai tukar rupiah saat ini tidak mengganggu stabilitas fondasi utama perekonomian negara.
Dari 2.800 naik ke 14.000. Sekarang dari 13.000 naik ke 14.000. Saya jadi jangan kemudian dianggap apa kebijakan masih efektif.
Itu kan bencana banget tuh pandangannya ya kan.
Masih kita fundamental ekonominya masih oke, kuat.
Satu-satunya kelemahan kita hanya transaksi berjalannya defisit.
Hingga penutupan Selasa petang, nilai rupiah masih melemah terhadap dolar Amerika.
dan berada di posisi empat belas sembilan ratus